Dan kini kita kembali ke informasi terkait penemuan PPATK soal dugaan modus pencucian uang di kasino dengan Ketua PPATK Ki Agus Ahmad Badarudin.
Selamat sore, Pak Ki Agus.
Selamat sore, Eva.
Baik, Pak Ki Agus.
DPR dan Kemendagri sama-sama menyatakan bahwa soal informasi cuci uang kasino ini sebagai data intelijen.
Apakah informasi ini sudah disampaikan kepada aparat penegak hukum?
Saya terlebih dahulu ingin menggambarkan ya penjelasan yang kami berikan, situasinya, supaya jangan menimbulkan salah penafsiran.
Jadi PPATK itu setiap akhir tahun menyampaikan yang namanya refleksi akhir tahun.
Ya, tentu tahun ini.
Ini ada refleksi akhir tahun 2019.
Nah, di acara refleksi itu kami menyampaikan pertanggungan jawab kami kepada publik.
Apa yang telah kami lakukan dan apa yang akan kami lakukan di tahun 2020.
Jadi kami bukan semata-mata mengundang wartawan terus mengungkapkan masalah ini gitu.
Nah, perlu diketahui bahwa tugas
PPATK itu kan ada dua sisi.
Sisi pencegahan, sisi pemberantasan.
Nah, di sisi pencegahan kami itu bisa melakukan yang namanya warning effect.
Jadi kami bisa mengumumkan sesuatu ya.
Dengan mengedepankan azas praduga tidak bersalah.
Sehingga memberikan efek mengingatkan kepada si terduga pelaku tindak pidana.
Untuk tidak melakukan penyimpanan dana yang diduga hasil dari kegiatan ilegal.
Itu ke kasino di luar negeri.
Kan itu tujuannya.
Jadi kami tidak.
Menyebut nama ya.
Ingat, tidak pernah PPATK menyebut nama seseorang.
Kepala daerah daerah mana?
Itu tidak pernah kami sebut.
Kami hanya bermaksud mengingatkan bahwa pelaku tindak pidana.
Atau si terduga pelaku tindak pidana.
Harus berhenti melakukan praktek praktek yang tidak baik ini.
Jadi kami tidak pernah mengumumkan.
Tidak menyebutkan siapa kepala daerahnya.
Kemudian di mana kasino yang digunakan.
Dugaannya untuk melakukan pencucian uang ini.
Kemudian menimbulkan spekulasi.
Sebetulnya sejak kapan PPATK mengetahui informasi ini?
Dan kemudian akhirnya dilaporkan di refleksi akhir tahun.
Apakah kemudian memang tidak ada semacam SOP?
Jika PPATK mengetahui soal ini.
Berkoordinasi misalnya dengan aparat hukum?
Saya selesaikan dulu penjelasan saya.
Jadi di dalam sisi pencegahan.
Ada juga tugas kami itu di sisi penindakan atau pemberantasan.
Nah, di dalam sisi pemberantasan itu.
Ya tentu kami sudah berkoordinasi.
Jadi kita itu sebagai lembaga yang sudah berusia 17 tahun.
Tidak lalu mengumumkan itu tanpa ada data.
Tanpa ada kegiatan yang sudah kita lakukan terlebih dahulu.
Sebagai sesama lembaga negara.
Itu janganlah kita jadi saling salahkan.
Jadi lucu, niat kami baik.
Tapi justru kami bukan malah dibela gitu.
Artinya Pak Ki Agus melihat reaksi kemudian ada dari wakil rakyat dari
Dan juga ada reaksi juga dari Kemendagri.
Melihatnya seperti apa?
Apakah memang sebetulnya Kemendagri ini sudah mengetahui begitu ya, Pak Kiagus?
Kemendagri itu kan punya tugas sendiri.
Kami punya tugas sendiri.
Kami jalurnya kepada penegak hukum.
Jadi itu sudah kami lakukan juga.
Tetapi dalam hal penindakan.
Kami tidak.
Bisa membawanya ke ruang publik.
Dia sendiri kan bilang itu Pak Dirjennya itu.
Dirjen Otda itu bilang.
Ini tidak bisa buat ruang publik.
Jadi saya tidak membawa itu apa yang kami temukan.
Itu ke ruang publik, itu ke penegak hukum.
Nah, penegak hukumnya pun tidak bisa saya konfirmasi sekarang kepada siapa.
Nanti penegak hukumnya sendiri.
Kalau dia siap, dia akan jelasin.
Pak Ki Agus, tapi kemudian ini sudah muncul dan bocor ke publik.
Karena memang ada ajang refleksi akhir tahun PPATK ini.
Dan kemudian sampai menimbulkan ancaman dikatakan bahwa PPATK bisa dipidana.
Karena membocorkan data rahasia negara.
Kalau tanggapan PPATK, Pak Dirjennya itu terlalu sok tahu gitu.
Pak Dirjen itu seharusnya belajar dulu.
Jangan baru tahu satu malam tentang pasal-pasal undang-undang.
Terus mengancam kita.
Jadi kami ini ya baru sekali saya ketemu pejabat yang saling menyalahkan seperti ini.
Hubungan kami selama ini baik dengan siapa pun juga.
Dengan penegak hukum, ya kan.
Dengan kementerian lembaga gitu.
Kalau mau datang silahkan datang kita bicara.
Ada pernyataan begitu dari Mendagri Tito Karnavian yang mengatakan akan langsung berkoordinasi dengan PPATK.
Pada akhir pekan lalu Pak, Sabtu atau Minggu.
Apakah kemudian sudah ada rencana akan bertemu dengan pihak Kemendagri?
Ya kalau Pak Mendagri saya kira bagus sekali pernyataan beliau itu.
Melakukan koordinasi dengan PPATK.
Saya kira itu sudah benar.
Kami sendiri bila perlu kami yang datang kepada beliau untuk menjelaskan.
Oke, kalau kemudian.
Saya ingatkan aja dengan Pak Dirjen.
Ya hati-hatilah kalau bicara.
Jangan mengancam-mengancam akan mengenakan hukuman, mengenakan apa gitu.
Kami kan tidak membocorkan sesuatu.
Saya tidak menyebut nama.
Tidak menyebut apa.
Tujuan kita adalah baik untuk menjaga uang kita ini tidak sampai keluar gitu.
Uang uang yang diduga hasil kejahatan itu ke kasino kasino di luar negeri.
Modus ini sebetulnya baru atau sudah lama, Pak?
Dan ada informasi yang mengatakan bahwa ini tidak hanya dilakukan oleh kepala daerah,
Tapi kemudian juga pejabat publik lain.
Bisa dikonfirmasi mengenai ini, Pak Ki Agus?
Ya, saya seperti saya bilang tadi, kami ini lebih melihatnya dari aspek pencegahan.
Sebagai untuk mendapatkan warning effect ya.
Ya, saya tidak mau dulu melebarkan ke sana ke pejabat yang lain.
Itu akan kita setelah kami melakukan tindakan tahapan penindakan.
Oke, terakhir Pak Ki Agus.
Mengenai informasi yang kemudian sudah diketahui oleh publik dan ini kemudian sudah menimbulkan spekulasi bermacam-macam, beragam tanggapan.
Menurut PPATK sendiri, informasi yang kemudian sudah diketahui ini, tindak lanjutnya seperti apa?
Apa harapan KPK terhadap informasi yang kemudian sudah diketahui oleh publik?
Ya tentu harapan kami ya itu ditindaklanjuti.

Ya kan? Dan selama ini kami dengan penegak hukum.
Apakah dari kepolisian, kejaksaan, KPK.
Hubungannya sangat baik gitu.
Jadi nanti kami berkoordinasi.
Melakukan case building gitu ya.
Jadi kita itu.
Jangan saling menyerang antara.
Kami ini mengingatkan.
Si pelaku kejahatan.
Calon pelaku kejahatan nggak ngomong apa-apa.
Kita yang orang baik-baik.
Ini yang terhormat ini.
Satu sama lain.
Kalau kemudian nama tidak bisa diungkap.
Aneh buat saya gitu.
Pak Kiagus, kalau kemudian nama tidak bisa.
Diungkap ke publik apakah jumlahnya
Lebih dari satu, Pak Kiagus terakhir.
Akan sampaikan itu.
Statement dari penegak hukum.
Yang jelas kami sudah sampaikan.
Penegak hukum dengan.
Cara yang proper, tapi saya tidak bisa.
Kepada lembaga mana itu sudah kami sampaikan.
Pak Ki Agus Ahmad Badarudin, Ketua PPATK.
Terima kasih Pak atas informasi.
Yang sudah diberikan kepada CNN Indonesia.